Sebenernya lo takut sama siapa sih?
Bukan gitu ya.
Gak enak aja dilihat temen-temen nanti kan.
Ntar kalau kita dicengin di sekolah.
Yaudah deh, yuk.
Udah tuh makan.
Lo aja yang makan kan lo yang beli.
Tuh, cacing di perut lu aja udah mulai konser.
Mereka pasti udah ngiler.
Cium bau aroma nasi uduk Bang Jali.
Ini udah cepetan makan deh.
Jengkol apaan lagi?
Ngerjain gue terus apa?
Ternyata nggak di depan gue doang.
Sebenci itu lo sama gue?
Halu, kenapa lu yang halu sekarang?
Kerupuk kulit.
Lo turun gak?
Turun gak? Lu.
Turun makannya.
Iya, gue jatuh nanti.
Abisnya nyebelin banget.
Ngapain coba di atas?
Ya suka-suka gue.
Udah sih, emang salah apa?
Kok gak dimakan?
Lo tau gak sih?
Gue mikir kalau lu tuh bakal baik gitu sama gue.
Dengan cara bawa nasi uduk ke gue.
Ternyata lo cuma ngerjain gue kan?
Eh, gue gak ada ya niat untuk ngerjain lo.
Asal lo tau ya, gue beli nasi uduk ini perjuangan banget.
Udah antrinya sepanjang dosa lu sama gue.
Terus udah gue kasih nih nasi uduk ke lu.
Lu tolak, nggak dimakan.
Asal lu tau ya.
Ini jengkol pakai nasi.
Bukan nasi pakai jengkol.
Mau bikin gue mabuk jengkol apa?
Lo tau gak sih sejarahnya jengkol?
Gak penting tau gak?
Jengkol aja ada sejarahnya.
Ini nih tipe-tipe orang yang gak mau tahu tentang sejarah.
Asal lo tau ya, jengkol itu punya filosofinya.
Anak IPS udah mulai berbicara. Nih
Kasih tahu ya.
Gue kasih tau biar lu sedikit pintar.
Oke, kerupuk kulit.
Dari semua makanan yang diciptain Tuhan di dunia ini.
Cuma sebutir jengkol.
Yang bisa meredam amarahnya perempuan.
Kalau nggak percaya buktiin aja.
Gue udah gak percaya dan gue juga gak mau buktiin, ngerti?
Terserah ya kerupuk kulit.
Tapi yang pasti gue gak mau ngerjain lo.
Udah, makan aja nih nasi uduk Bang Jali.
Kita suruh Mang Jali. Iya.
Kenapa sih hari ini tuh aneh banget tau gak sih?
Aduh, sakit perut.
Ya ampun Davin, di dalam juga ada toilet.
Jangan lebay deh lo.
Please deh, untuk kali ini aja.
Nanti gue bakalan bilang ke bokap gue untuk promosiin bokap lo.
Supaya naik jabatan.
Pasti uang jajan gue bakal naik juga nih.
Ya ampun, Davin.
Davin, sebenernya lo takut sama siapa sih?
Bukan gitu ya.
Gak enak aja dilihat temen-temen nanti kan.
Ntar kalau kita dicengin di sekolah, mau kamu?
Yaudah deh, yuk.
Udah tuh makan.
Lo aja yang makan, kan lo yang beli.

Gua mendingan.
Lu makan ini nasi uduk Bang Jali.
Daripada lo nyari-nyari makanan lagi di deket-deket sini.
Karena menurut gue.
Di sini itu nggak ada, susah.
Waktu istirahat gue.
Bentar lagi habis lagi.
Gak mungkin juga kali gue beli makanan lain.
Nah, gitu dong.
Lu ngapain di sini?
Oke, iya gue pergi.
Selamat makan siang, kerupuk kulit.
Jangan lupa itu jengkolnya dihabisin ya, dimakan semua.
Biar apa? Biar emosi dan amarah lo mereda.
Eh.
Ya, kasih selamat makan.
Emang bener apa?
Saya nggak marah-marah.
Ingin nikmati segala jalan yang ada di hadapku.
Kan ku tanamkan cinta untuk kasihku agar ku bahagia. Enggak.
Iya, gue part time di sini.
Kenapa pakai kacamata masker kayak gitu?
Aduh, Fak, kok lo bisa ngenalin gua sih?
Ya kenal masa iya gue gak.
Biar gak ketahuan ya jalan sama Dewi.
Aduh, gawat nih. Rifki juga ada di sini.
Serius udah jadian ya?
Jadi nih.
Wah, cocok banget sih.
Tiba-tiba aja gitu. Iya.
Lu berdua apaan sih? Kagak ada.
Udah lah, lu tenang aja, lu gak usah panik gitu. Kita kan santuy.
Tinggal tunggu traktirannya aja.
Pas banget nih lagi di sini kan.
Iya.
Parah banget nih si Dewi.
Masa gue dibilang pacarnya sih?
Kalau nggak demi papa.
Udah gue tinggalin dia.
Mau duduk di mana nih?
Lu ikut gabung kan sama gua?
Cuman ya gue ngerti lah.
Kalian kan baru jadian, masa diganggu ya gak sih, Pak?
Enak lah gue udah.
Yaudah kalau gitu gue siapin dulu menunya ya.
Gak usah gangguin gue.
Gue ada kerjaan.
jenguk lo udah abis semua